Pemirsa, Satuan Tugas Percepatan Sosialisasi Undang-Undang Cipta Kerja menggelar workshop bertema peran dan manfaat Undang-Undang Cipta Kerja bagi generasi muda di Denpasar, Senin siang.
Workshop ini diikuti ratusan civitas akademika Fakultas Hukum dari berbagai kampus di Kota Denpasar.
Kegiatan tersebut sekaligus mendorong semangat generasi muda yang ingin berwirausaha serta membuka lapang kerja dengan kemudahan birokrasi.
Sosialisasi Undang-Undang Cipta Kerja oleh Satuan Tugas Percepatan Undang-Undang Cipta Kerja Ciptaker di Denpasar, Bali, Senin siang.
Dibuka dengan pemaparan Wakil Ketua 3 Satgas Percepatan Sosialisasi Undang-Undang Ciptaker Raden Pardede.
Secara daring yang menjelaskan Undang-Undang Cipta Kerja tidak saja ditujukan bagi pelaku ekonomi.
Melainkan juga para generasi muda.
Materi yang disosialisasikan diharapkan mampu memberikan pemahaman terhadap generasi muda untuk mendapatkan ekosistem wirausaha yang inklusif.
Berdaya saing, dan berkelanjutan, khususnya di era teknologi maju sehingga mampu memajukan sektor ekonomi di Indonesia.
Sementara itu, Ketua Pokja Strategi Sosialisasi Satgas Undang-Undang Ciptaker Dimas Oki Nugroho.
Menerangkan Undang-Undang Cipta Kerja berupaya memberikan manfaat kemudahan berusaha dan penciptaan lapangan kerja.
Khususnya kepada kalangan muda, sejalan dengan kehadiran bonus demografi di tanah air.
Kemudahan tersebut di antaranya berupa kemudahan birokrasi dalam membuka usaha.
Termasuk kemudahan akses pasar, upgrade skill, hingga akses permodalan.
Untuk itu, salah satu dalam Undang-Undang Cipta Kerja ini adalah mensyaratkan.
Bagaimana lebih banyak lagi anak-anak bangsa, dalam hal ini adalah anak-anak muda,
Yang terlibat dalam dunia kewirausahaan mandiri, entrepreneur.
Dan Undang-Undang Cipta Kerja ini memberikan janji kemudahan dalam konteks perizinan berusaha.
Lalu kemudian mendorong semangat anak-anak muda untuk berwirausaha, lalu kemudian membuka lapangan kerja.
Kenapa anak muda? Karena anak muda kita ini adalah sesungguhnya pemegang kedaulatan terbesar hari ini di Republik.
Yaitu adalah mereka adalah pemegang bonus demografi.
Dan tanggung jawab negara juga memastikan agar bonus demografi ini menjadi lebih optimal, menjadi lebih maksimal.
Direktur Penyelesaian Hubungan Industrial Kementerian Ketenagakerjaan yang hadir sebagai narasumber dalam workshop ini menyatakan.
Kehadiran Undang-Undang Ciptaker membantu membuka peluang generasi muda dalam menghadapi persaingan global yang masif saat ini.
Khususnya tenaga kerja asing di tanah air.
Kalau menurut saya tantangan yang terberat buat adik-adik ini adalah persaingan.
Persaingan mereka bukan lagi di dalam negeri. Persaingan itu sudah sampai ke dunia internasional.
Karena kita kan sudah, bangsa kita ini kan sudah membuka diri untuk masuknya tenaga kerja luar ke kita ya.
Nah, itu harus bisa diimbangi oleh generasi kita ini supaya tidak kalah.
Apalagi nanti cita-cita kita di 2045 yang tadi sudah kita sebutkan itu sudah jelas ya.
Bahwa kita mau mendongkrak.
Untuk posisi kita itu di negara sebagai negara maju.
Gitu. Negara maju dengan penghasilan tadi sudah disebutkan target kita 27 juta ya.
Sehingga gimana caranya adik-adik ini bisa masuk ke sana.
Dia harus membekali dirinya dengan kompetensi keahlian untuk dirinya.
Workshop turut menghadirkan narasumber lain, di antaranya perwakilan bidang kewirausahaan.
Kementerian Koperasi dan UMKM, dosen, dan pelaku.
Materi yang dibicarakan di antaranya kebijakan ketenagakerjaan terkait implementasi Undang-Undang Ciptaker.
Upah minimum, peluang investasi dan kolaborasi antar pemangku kepentingan.
Termasuk sharing dengan pelaku UMKM muda.
Sosialisasi Undang-Undang Cipta Kerja oleh Satgas Percepatan Undang-Undang Cipta Kerja.
Dilakukan di berbagai daerah menggandeng mahasiswa di perguruan tinggi.
Sebagai upaya memberikan pemahaman komprehensif Undang-Undang Cipta Kerja.
Kepada generasi.
Muda.